Enak kan? Ini menu spesial di restoran ini loh.
Enak banget, Mil. Makasih ya. Sama-sama.
Ada orang yang cari dokter. Orang cari saya? Siapa ya? Kalau
orangnya mana sekarang
Nggak tahu, tapi orangnya wanita. Wanita.
Yang rambut panjang ini namanya Kamila. Orangnya mana sekarang?
Orangnya mana sekarang? Baru.
San, tolong anterin aku ke pengadilan sekarang ya.
Terus masalah Fadil gimana?
Udah ketemu sama orangnya?
Fadil nggak ada.
Tadi kata suster dia keluar sebentar.
Aku lihat sendiri kok ke ruangannya.
Masih banyak waktu kok untuk urusin Fadil.
Mana mungkin ada Livi.
Livia itu udah gak ada, Fadil.
Udah nggak ada.
Nggak mungkin, Wi.
Pasti suster tadi salah.
Karyawan baru itu mana, Pak?
Sampai sekarang kau belum menghadap saya.
Bapak sudah suruh kan dia menghadap saya secepatnya?
Iya, saya sudah suruh, Pak, kemarin.
Atau dia jangan-jangan selalu pura-pura pingsan setiap mau ketemu saya?
Iya, Pak, dia memang kurang sehat.
Tapi dia tetap ingin bekerja.

Memang Bu Farah sangat membutuhkan pekerjaan ini, Pak.
Bu Farah, Pak.
Bapak kenal dengan Bu Farah, Pak?
Ya udah, kamu terusin kerjaan kamu.
Baik, Pak. Nah, saya permisi.
Apa mungkin si pegawai baru itu adalah Farah?
Kalau memang dia, berarti Farah bekerja di sini.
Terima kasih banyak ya Pak atas kepercayaan Bapak menggunakan jasa travel kami.
Iya, selamat siang, Pak.
Ibu sakit lagi?
saya nggak kenal pak

Aku harus cari tahu apakah wanita itu benar-benar.
Eh,
Gak ada. Saya cuma mau ngecek pekerjaan kalian.
Bukan itu, Dok, tapi yang di sebelahnya.
Assalamualaikum Kak Fadil.
Kak Fadil lagi sibuk nggak?
Kamila cuma mau ngingetin aja.
Kak Fadil jangan lupa makan siang.
Kak Fadil kan biasanya kalau gila kerja suka lupa makan siang.
Abis ini aku cari makan.
Oh ya, Kak Fadil.
Kalau memang Kak Fadil lagi cari makan,
Gimana kalau Kak Fadil ke restoran tempat Kamila kerja aja?
Kak Fadil ke sini aja.
Nggak usah, ntar ngerepotin kamu lagi.
Lagi pula kan selama Kamila kerja di sini,
Kak Fadil belum pernah datang ke sini kan?
Untuk nyicipin makanannya.
Yaudah deh, kalau gitu.
Habis ini aku mampir ke situ ya.
Kamila tunggu ya, Kak.
Lupakan soal wanita yang mirip Livi.
Karena itu nggak mungkin.
Ini salah satu menu favorit di restoran tempat Kamila kerja.
Kebetulan Kamila suka banget sama menu ini.
Kak Fadil masih suka nasi goreng kan?
Suka banget, Mil.
Sekarang Kak Fadil cobain deh.
Aku cobain.
Kalau makannya cuma di sini aja.
Kamu ngajak aku makan di mana aja.
Bener, Mil. Ini enak banget.
Ya udah dihabisin.
Kayaknya nggak enak deh.
Kalau aku makan sendirian.
Kamu juga makan ya.
Itu kan Kamila buatin buat Kak Fadil, bukan buat Kamila.
Ya tapi kan kamu nemenin aku makan.
Enak kan? Ini menu spesial di restoran ini loh.
Bentar, bentar.
Oh, gitu ya?
Ya udah, saya langsung ke sana sekarang.
Aku harus langsung pergi.
Soalnya ada pasien yang nungguin aku di klinik.
Ya udah nggak apa-apa.
Kak Fadil pergi aja.
Makasih ya buat makan siangnya, Mil.
Kak Fadil hati-hati di jalan ya.
Kok Fadil kelihatannya buru-buru pulang?
Oh, Kak Fadil soalnya masih ada praktek di kliniknya, Bu.
Sudah berapa lama Fadil jadi dokter?
Terus selama ini prakteknya di mana?
Orang tuanya masih lengkap.
Yang datang ke sini dulu itu ibunya kan?
Jangan tarik-tarik pegawai saya.
Dia kan lagi kerja di sini.
Saya nggak peduli.
Saya mau dia keluar sekarang juga.
Ibu sama Mbak ini siapa?
Pertanyaan saya terlalu banyak ya.
Saya kenal sama Kak Fadil sudah lebih dari 2 tahun, Bu.
Dan sebelum saya kenal Kak Fadil, Kak Fadil memang seorang dokter.
Dulu sih Kak Fadil kerja di puskesmas di Bandung.
Tapi sekarang Kak Fadil udah buka klinik sendiri di Jakarta.
Orang tua Kak Fadil juga masih
bungkang kak fadil juga masih ada kok bu
Tapi memangnya ada apa ya, Bu?
Cuma mau tanya aja kok.
Kamu lanjutkan pekerjaan kamu.
Nanti sore kita jadikan ke rumah mama kamu.
Saya mau bicara sama mama kamu supaya kamu tetap bekerja di restoran ini.
Ya. Iya, Bu.
Iya.

Dokter dan orang tua.

dan orang tuanya masih lengkap
Bawa asap rokok lagi.
Ternyata Fadil dan Taufan itu beda orangnya.
Tapi kok mirip banget ya?
Edo, kamu di mana sih?
Kok dari tadi nggak pulang-pulang?
Aku kan udah di rumah kamu dari tadi.
Ya tadinya juga udah mau pulang.
Jadi nggak bisa deh.
Terserah kamu mau pulang kampus jam berapa aja.
Yang penting aku nunggu di rumah kamu ya.
Heh, kamu tuh ngapain nunggu Edo di sini?
Udah tahu Edo lagi sibuk.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Tante, baju yang Tante pakai sekarang itu sebenarnya bagus.
Tapi kayaknya kurang.
Cocok sama tren sekarang, Tante.
Menurut saya ini bagus.
Ini kan cuma ngasih saran.
Ya, secara Indi kuliahnya di Perancis, terus jurusan desain.
Jadi pasti Indi ngerti dong sama tren sekarang.
Ya terserah tante sih.
Kalau tante mau ketemu teman-teman tante pakai baju begini, terus diketawain sih.
Ya terserah Tante.
Ya udah, kalau gitu kamu tolong saya ya.
Baju-baju saya kan banyak.
Boleh, Tante, boleh.
Sekalian kamu nunggu Edo.
Iya, ya udah, Tante.
Indi gandeng tante ya.
Saya minta maaf, pintunya dikunci.
Dan sepertinya mama saya belum pulang.
Kita tunggu di sini aja yuk.
Ibu beneran gak apa-apa nunggu di sini?
Tidak apa-apa. Yang penting saya harus ketemu sama mama kamu.
Karena bagaimanapun juga saya ingin kamu tetap kerja di tempat saya.
Maaf banget ya Bu karena saya udah ngerepotin Ibu.
Gak apa-apa kok. Yuk kita tunggu, kita duduk dulu.
Ibu silahkan duduk.